Inilah gaya hidup mewah yang dipertontonkan tiga selebgram berinisial AD, TG, dan RF.
Yang diduga jadi bos investasi dan arisan bodong Cuan Group yang beredar di media sosial.
Di tengah perjuangan puluhan nasabah mencari keadilan, ketiga wanita ini justru hidup berfoya-foya.
Atas dugaan penipuan ini, Kamis siang puluhan selebgram yang menjadi korban penipuan.
Mendatangi sentra pelayanan kepolisian terpadu Polda Jawa Timur.
Mereka melaporkan tiga selebgram yang menjadi bos investasi dan arisan bodong Cuan Group.
Salah satu korban, Leoni Tesalonika alias DJ Tessa Morena, mengaku mengalami kerugian puluhan juta rupiah.
Ia tergiur bergabung dengan Cuan Group karena dijanjikan bonus tinggi.
Hal yang sama juga dirasakan korban lainnya.
Mereka merasa ditipu karena uang yang disetorkan untuk arisan tidak cair pada penarikan pertama.
Mereka tergiur karena diiming-imingi keuntungan besar, cashback hingga undian emas.
Tak hanya ditipu, oleh pelaku mereka juga diancam uangnya tak dibayar jika menceritakan kasus ini ke media sosial.
15 miliar rupiah lebih dengan jumlah korban mencapai ratusan orang tersebar di Surabaya dan sekitarnya. Lukman Rozak, Surabaya, Jawa.